Inilah postingan seorang anak berinisial GMA melalui akun Facebook miliknya beberapa waktu lalu.
Gadis berusia 26 tahun ini menulis perselingkuhan ayah kandungnya dengan wanita lain.
Tak hanya itu, GMA juga menyertakan foto sang ayah serta foto rumah dengan kata-kata kasar.
GMA juga menyebut jika dirinya kerap menyaksikan kekerasan fisik dan psikis yang diterima ibu kandungnya.
Yang juga terekam di kamera CCTV rumah akhir 2019 lalu.
GMA mengaku sengaja memposting tulisan perselingkuhan sang ayah karena sakit hati.
Tapi siapa sangka, upaya anak gadis ini justru dilaporkan balik oleh sang ayah kepada pihak kepolisian.
GMA kini menjadi tersangka tindak pidana Undang-Undang ITE.
ITE oleh Polda Jawa Barat.
Alasannya sih saya karena saya kesal sih udah dijomin sama bapak. Saya berasa udah bukan kayak anak kandung sendiri lah. Bapak udah memilih.
Bapak udah memilih wanita lain, terus.

Setelah saya sama ibu, sama keluarga besar ibu melabrak bapak di Bandung.
Tak hanya sang anak, ayah dan ibu GMA juga sama-sama berstatus sebagai tersangka dalam kasus kekerasan dalam rumah tangga.
Mantan suami istri ini memang saling melapor ke pihak kepolisian.
Pemicunya masalah bisnis sebenarnya KDRT-nya.
Bukan ada pihak ketiga. Bisnis keluarga, Bu?
Bisnis keluarga, cuma memang sudah ada pihak ketiga.
Karena waktu itu saya sudah menggugat.
Belum, masih baru menggugat, gitu. Belum ada putusan cerai.
Ayah GMA yang juga anggota DPRD Kabupaten Ciamis, Jawa Barat.
Hingga kini belum memberikan keterangan.
Selain tidak membalas konfirmasi media.
Sang anggota DPRD tersebut juga tidak bisa ditemui di ruang fraksi di DPRD Kabupaten Ciamis.
Deden Rahadian, Ciamis, Jawa Barat.